Jangan kamu lakukan.
Nisanak, jangan kau mau berdiri di pinggir jurang itu.
Jagoan di sana.
Jangan kamu lakukan.
Memang sudah menjadi kewajibannya, Bu, menolong orang susah seperti kita. Jangan.
Jam ke sana. Ki Wirabaya itu lintah darat. Nanti kita akan
Terjerat hutang padanya. Bukannya selesai masalah, malah timbul masalah baru.
Yang paling penting sekarang ibu diobati oleh tabib.
Lastri pengen ibu cepat sembuh.
Hanya itu saja, tidak lebih.
Sekali-sekali nurut sama Lastri, Bu.
Kalau kamu mau cari pinjaman.
jangan lakukan itu nisanak
jangan lakukan itu nisanak
Sebaiknya.
Kamu pinjam saja ke Nari Ratih.
Kalian berdua bersahabat.
Girian Wuru juga orang yang baik.
Lastri lebih dulu meminjam uang kepada Nari Rati.
Daripada yang lainnya.
Ya sudah kalau begitu.
Aku akan menemuinya.
Jadi sekarang ibu lebih baik istirahat.
Bu.
Jaga diri ya, Bu.
Aku.
Pelancangan hamba. Apakah benar?
Memerintahkan untuk menangkapku.
Benar, aku yang perintahkan.
Prajurit, bawa dia ke Balairung.
Sandika Gusti Prabu.
Seperti yang kamu janjikan.
Kamu harus segera menikah.
Dengan Arya Dwipangga.
Sebaiknya engkau lekas semedi.
Lekas atur hawa murnimu.
Aku ada di sini.
Aku akan berjaga.
Mereka tidak akan mudah menemukan tempat ini.
Kenapa pula kau mau menolongku?
Sepertinya aku mengenali wajahmu.
Kita belum pernah bertemu sebelumnya.
Bagaimana bisa kau mengenalku?
Bisa jadi kita tidak pernah bertemu.
Tapi melihat wajahmu.
Aku merasa tidak asing.
kamu terjudi dari adikatan kamu
Lebih baik aku mati bersama anak ini.
Jangan kamu lakukan.
Nisanak, jangan kau mau berdiri di pinggir jurang itu.
Jalan nih.
Jangan kamu lakukan.
Jaga Dewa Batara.
Aku harus menggunakan jurus naga puspa.
Kau.
Aku
aku harus menggunakan jurus dagak puspa
aku harus menggunakan jurus dagak puspa
aku harus menggunakan jurus dagak puspa

aku harus menggunakan jurus dagak puspa
Aku
Nisanak.

Jangan kamu lakukan.
Dan menuruti kehendak niat burukmu itu.
Aku tidak peduli.
Aku ingin mati bersama anak yang kukandung ini.
Apakah Dewata Agung?
Menyuruhmu untuk membunuh diri.
Apakah Dewata Agung?
Menyuruhmu untuk menghabisi.
Dan darah dagingmu itu.
Yang tidak berdosa.
Dewi Tunjung Biru.
Dewi Tunjung Biru.
Ya, Tunjung Biru.
Dewi Tunjung Biru.
Jadi kau mengenal ibuku?
Jaga Dewa Batara.
Ternyata Dewi Tunjung Biru adalah ibumu.
Pantas wajah kalian begitu serupa.
Penampihan. Empu Ranubaya, cepatlah semedi.
Sebaiknya jangan banyak bicara.
Racun di dalam tubuhmu sudah keluar.
Tinggal kau atur hawa murnimu.
Ayahanda Prabu, aku yakin Kakang Dyah Wijaya diam-diam pergi ke Sumenep.
Ayahanda Prabu, aku tidak pergi ke Sumenep.
Tapi aku menyusul Paman Halayuda dan juga Kidemu untuk mengejar penyusup.
Penyusup apa yang kau maksud, Kakang?
Ampun Gusti Prabu. Raden Ardaraja.
Kami menemukan.
Seorang pekatik yang diduga dia adalah seorang mata-mata Gusti Prabu.
Dan itu terbukti.
Dia membawa peta istana Singosari yang mengarah ke gelang-gelang.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Tapi ini masih sama seperti kecurigaanku sebelumnya.
Bahwa Gelang-Gelang hendak memberontak.
Aku yakin Ayahanda Prabu.
Ada orang di dalam istana yang memasukkan penyusup itu.